Di Ponorogo, Ibunda Rita terus meratapi putusan hukuman mati anaknya ketika mendapat kunjungan dari Kemenlu.
Sementara di Situbondo, keluarga korban TKI menangis histeris ketika menyaksikan pemulangan keluarganya yang tewas di Malaysia.
Kedatangan perwakilan Kementerian Luar Negeri dan anggota DPRD Ponorogo disambut tangis histeris Boniati, Ibunda Rita Krisdianti.
Bahkan Poniati tak henti-hentinya menangis sembari memeluk perwakilan Kementerian Luar Negeri.
Selain memberikan dukungan moral, Kemenlu juga menyampaikan kabar jika pembebasan Rita Krisdianti masih ada peluang.
Saat ini persidangan masih di Mahkamah Tingkat Tinggi di Penang atau tingkat pertama.
Sementara Indonesia masih punya peluang di Mahkamah Rayuan atau Mahkamah Banding untuk upaya pembebasan Rita Kristianti.
Pokoknya fokusnya saya ini anak saya harapan itu bisa selamat.
Maaf, saya pulang, saya ketemu bapak ibunya di rumah biasa Bapak.
Pokoknya yang itu saya sampaikan. Pak.
peninggan itu saya sampaikan
Pihak Kementerian Luar Negeri saat ini terus berupaya membebaskan Rita dari hukuman mati.
Termasuk mengajukan permohonan ampun kepada Sultan jika itu memang diperlukan.
Yang pasti kami sedang memfokuskan untuk mencari saksi.
Ataupun bukti yang bisa dijadikan novum baru di Mahkamah Banding nanti.
Mahkamah tingkat tinggi itu kalau dalam sistem hukum Malaysia adalah mahkamah tingkat pertama.
Dan kita masih punya peluang untuk mengajukan banding di Mahkamah Rayuan.
Kalau kita mau kamu banding.